Kita beralih ke kasus lain, penyanyi Reza Artamevia Jumat siang melaporkan guru spiritualnya Gatot Brajamusti ke Polda Metro Jaya.
Akhirnya melaporkan juga ya, Reza merasa telah ditipu sehingga ia menggunakan sabu-sabu.
Jumat siang 7 Oktober, Reza mendatangi sentra pelayanan Polda Metro Jaya didampingi oleh dua orang kuasa hukumnya.
Ia melaporkan guru spiritualnya Gatot Brajamusti karena sadar telah melakukan ditipu oleh Gatot.
Selama di Padepokan Gatot, Reza mengonsumsi aspat yang menurut Gatot adalah obat untuk kesehatan.
Reza mengaku baru menyadari kalau aspa tersebut sebenarnya adalah narkotika jenis sabu-sabu.

Cukup lama, berarti selama ini yang saya ketahui Azka berarti bukan. Hari.
Ini kita melaporkan yang namanya Gatot.
Oke, dengan pasal 378, penipuan dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara. Artinya kenapa? Sekali lagi seperti yang tadi klien saya sampaikan, selama ini klien saya, klien kami di sini tidak mengerti isi daripada.
Namun saat ditanya mengenai dugaan ritual seks yang terjadi di Padepokan Gatot, Reza memilih bungkam.
Saat ini Gatot Brajamusti masih menjalani pemeriksaan di Mapolresta Mataram, Nusa Tenggara Timur.
Mantan ketua Parfi tersebut diperiksa dalam kasus kepemilikan senjata api, narkoba, dan satwa langka serta dugaan pelecehan seksual.
Badru Zamal, Jakarta.